Lagi-lagi kepala daerah yang semestinya menjadi panutan ya.
Kemesraan yang menjadi pemandangan indah saat menggalang dukungan.
Tidak selamanya terjadi ternyata.
Sebuah video viral memperlihatkan aksi pertengkaran.
Antara bupati dengan wakil bupatinya di Toli-Toli.
Saat pelantikan jabatan pemerintah kabupaten.
Video ini bukanlah reka adegan atau cuplikan dalam sebuah drama.
Pertengkaran ini terjadi di hadapan publik.
Saat pelantikan dan pengambilan sumpah jabatan.
Pimpinan tinggi pratama fungsional, pengawas dan kepala sekolah.
Di lingkungan pemerintah Kabupaten Toli-Toli.
Parahnya, aksi
Pertengkaran ini melibatkan kepala daerah Toli-Toli sendiri.
Yaitu Bupati Toli-Toli Muhammad Saleh Bantilan.
Dengan Wakil Bupati Toli-Toli, Abdul Rahman Buding.
Dalam kejadian tersebut, Wakil Bupati tampak menendang kursi.
Yang diduduki bupati di panggung.
Tak terima, sang bupati pun membalas dengan teriakan-teriakan.
Belum diketahui pasti penyebab dari pertengkaran keduanya.
Polisi terus melakukan penyelidikan terkait kasus pertengkaran.
Antara Bupati Toli-Toli dan wakilnya.
Polisi masih memeriksa beberapa saksi.
Guna mencari unsur pidana dalam kasus tersebut.
Terhadap dugaan kasus penganiayaan dan pengerusakan.
Yang videonya viral ya di Toli-Toli Sulawesi Tengah.
Bupati sudah melapor ke Polres setempat.
Tentunya kepolisian akan menindaklanjuti itu.
Melakukan langkah-langkah proses.
Penyidikan, olah tempat kejadian perkara.
Mengamankan beberapa barang bukti, ada yang pecah dan lain-lain.
Memeriksa saksi-saksi dan tentunya saksi pelapor.
Dan terlapor adalah Wakil Bupati.
Menteri Pemberdayaan Aparatur Negara dan Reformasi Birokrasi Asman Abnur.
Berjanji akan berkoordinasi dengan Menteri Dalam Negeri.
Untuk memberi hukuman terkait video tersebut.
Apalagi ada dugaan.
Pertikaian terjadi karena sikap tidak netral.
Dalam proses pilkada di Toli-Toli.
Jika hal ini terbukti,
Bupati dan wakil bisa kena sanksi penurunan pangkat dan jabatan.
Tapi yang jelas saya akan tetap menjaga dalam hal ini ASN-nya.
Aparatur sipil negaranya.
Karena aparatur sipil negara tidak boleh terpengaruh dengan urusan politik.
Nanti akan kita tindak lanjuti bisa penurunan pangkat.
Bisa penurunan jabatan.
Dan kemudian terakhir bisa pemecatan.
Secara detail saya belum dapat laporan ya.
tapi yang jelas secara etika ini tidak benar
harus kita tegakkan sublin
Ya, harus kita tegakkan disiplin dan terutama dalam hal pelanggaran-pelanggaran yang dilakukan oleh pejabat negara ini.
Pertengkaran Bupati dan Wakil Bupati Toli-Toli mencoreng etika dan wajah kepala daerah.
Sejatinya pasangan kepala daerah yang menjadi panutan.

Tak heran jika citra kepala daerah terlihat kompak di awal.
Namun perlahan terpecah menjadi hal lumrah.
Sinyal ini pun nampaknya juga dirasakan Presiden Joko Widodo.
Pada momen Presiden mengumpulkan kepala daerah hasil pilkada serentak.
Di Istana Negara April 2016 lalu.
Presiden menyampaikan kepala daerah harus menjadi pemimpin yang kompak.
Dan saling melengkapi, bukan berantem.
pasalnya acapkali kembali ke bupati toli toli
Kemesraan keduanya hanya berlangsung di awal.
Kemudian pertengahan kerja malah ribut.
Jangan menjadi pemimpin daerah yang kerjanya hanya bertarung.
Menjadi kepala daerah memang bukan perkara mudah.
Usai dilantik sumpah, latar belakang politik.
Perbedaan kepentingan, ego semestinya musnah.
Demi terwujudnya kemakmuran dan kesejahteraan rakyat.
Begitu atau konferensi persnya mengenai penyebab dari apa latar belakang pertengkaran bupati ini. Tapi kalau menurut Anda, pertengkaran yang
Biasanya terjadi dalam pasangan kepala daerah ini soal apa sih, Mbak? Ini pembagian tugaskah atau mungkin lebih ke personal, kepentingan seperti itu? Wah, macam-macam. Banyak sekali alasan mengapa mereka tidak kompak. Tapi kalau kita bisa melihat, pertama kali adalah ketika mereka dicalonkan sebagai pasangan calon, itu banyak sekali mereka menjadi kawin paksa.
Dalam artian gini loh, kalau untuk pilkada, untuk pemilu eksekutif, baik itu kepala daerah, bahkan presiden sekalipun, itu pasangan calon itu seolah-olah dipaksa atau baru kenalan sebelum pemilu. Jadi memang sulit untuk membuat mereka kompak. Itu bisa dilihat dari misalnya.
Kalau incumbent mau mencalonkan kembali, banyak sekali yang tidak dengan pasangannya lagi. Jadi pertama karena adanya kawin paksa di awal.
Mereka tidak punya kesempatan untuk membangun kerjasama tim.
Kemudian yang kedua, saya melihat bahwa.
Ada masalah di level, di tingkat sistem politik Indonesia.
Ya, bahwa pemahaman-pemahaman nilai demokrasi itu belum baik.
Salah satu mengapa kita mengadopsi sistem politik demokrasi yaitu menghargai perbedaan.
Dan kemudian menyelesaikan konflik dalam koridor hukum tanpa kekerasan.
Nah, ini agak memalukan kepala daerah tidak memahami nilai-nilai dasar dari sistem politik demokrasi.
Yang dianut Indonesia sejak 1998 kemarin.
Oke, kalau tadi mengquoting dari kalimat Mbak Reni begitu, kawin paksa, kita tahu di pilkada saat ini.
Rasanya banyak sekali begitu yang kemarin baru akan mendaftarkan, kemudian baru muncul nama pasangannya siapa begitu.
Ini artinya pemicu itu atau potensi konflik di tengah jalan nanti antara pasangan ini juga mudah muncul begitu?
Ya, sangat besar, sangat besar.
Kalau di Tolikara, seingat saya Pak Bupati.
Pak Bupati Saleh dan Wakil Bupati Pak Abdurrahman itu.
Dia itu diusung oleh Demokrat, PKS, dan P3 kan, yang kemudian dipasangkan sebelum pilkada.
Nah, ini pembelajaran yang luar biasa karena kita mau menjelang pilkada 2018 dan akan pilpres di 2019.
Nah, sampai sekarang aja pasangan-pasangannya kita bisa lihat bahwa mereka baru kenalan di awal.
Jadi benar itu Mbak Puspa, probabilitas bahwa mereka itu konflik itu cukup besar.
Tetapi tidak semua.
Atau jarang saya dengar sampai melakukan kekerasan yang luar biasa, pelanggaran kode etik dan kode apa.
Code of ethics and code of conduct dari ini nih, dari kepala daerah kita.
Nah, ini kejadian luar biasa ini Bupati dan Wakil Bupati Tolikara.
Berarti ini bisa dianggap kejadian luar biasa.
Apa kemudian dampaknya?
Ya, kelihatan deh secara individu ya bahwa mereka tidak ada ya, kita ada di dalam teori ilmu politik ada.
Konsep yang namanya kedewasaan politik atau political maturity.
Bagaimana emosi dan rasio kayak begitu kan.
Bagaimana kalau dia dewasa secara politik, dia bisa merespon lingkungannya berdasarkan di dalam koridor hukum dan dalam social context.
Memang betul, misalnya Pak Bupati tidak puas dengan Pak Wakil Bupati.
Pak Wakil Bupati tidak puas dengan Pak Bupati.
Tapi itu kalau dia dewasa bisa duduk bersama-sama dan menyelesaikan masalah.
Dan kemudian membaca di
Koridor hukum. Kalau mereka tidak bisa menyelesaikan berdua, maka mereka bisa bicara dengan DPR.
Kalau belum selesai juga dia bisa naik ke atas, ke gubernur, bisa ke level nasional ada.
Ada proses dan prosedur yang disiapkan untuk itu berdasarkan undang-undang dan peraturan.
Tetapi karena dia belum dewasa, nah penyelesaiannya membuat heboh se-Indonesia.
Oke, kalau Mbak Reni lihat ini kan terjadinya di tingkat kabupaten begitu.
Apakah juga bisa terjadi di tingkat kota maupun pusat?
Kalau misalnya siapa pun, siapa pun individu ya bisa melakukan itu.
Tetapi menjadi satu, menjadi viral itu karena jadi kepala daerah.
Di Indonesia ini kalau kita kategorikan, banyak banyak ahli gitu ya mengkategorikan Indonesia ini.
Masyarakat Indonesia termasuk low trust society.
Jadi orang yang tidak percaya kepada lembaga hukum.
Tidak percaya kepada institusi.
Tidak percaya kepada aparat.
Tidak percaya kepada politisi.
Semua intinya gini, kalau bahasa gampangnya.
Kemudian kita juga nggak percaya dengan hukum.
Kita bilang, ah kalau kita menyelesaikan dengan hukum nanti nggak ada penyelesaian.
Kemudian juga aparat.
Oh, nanti lah, kayak gitu lah.
Jadi termasuk low trust society.
Akibat low trust society itu, apa pun yang dikerjakan biasanya kita langsung curiga.
Apa sih maksudnya?
Apa di belakang layar.
Nah, kayak gitu.
Jadi mungkin saja nih akan meledak dari kabupaten.
Bisa meledak dari level bawah kabupaten kota.
Bahkan di level nasional presiden.
Tapi kemudian jika kemungkinan ini ya.
Hal hal seperti ini mulai muncul kembali nantinya.
Kemudian bahkan ini kan lewat media sosial ya.
Terlihat oleh publik.
Dampaknya untuk roda pemerintahan dan juga publik.
Jika perseteruan seperti ini masih terus terjadi?
Roda pemerintahan jadi nggak jalan.
Stuck gitu kan.
Kemudian masyarakat tidak percaya tentu kepada pemerintah.
Nah, ini yang maksud saya semakin low trust.
Jadi masyarakat kita semakin tidak punya kepercayaan kepada pemerintahannya sendiri.
Kalau udah seperti itu.
Maka kita ya bisa turun lah.
Di dalam program-program pembangunan.
Ini dan itu.
Tapi jangan lupa ya.
Bahwa jangan juga di permasalahan di poli-poli.
Ini kemudian dimanfaatkan oleh partai partai lain.
Atau kandidat-kandidat lain untuk mengambil keuntungan.
Harusnya tidak digunakan sebagai alat untuk memenangkan suatu kompetisi atau segala macamnya.
Mbak Reni Suwarso, terima kasih banyak.